Kita beralih ke informasi lain.
Hujan deras disertai angin kencang membuat longsor yang menimbun dua rumah di Kabupaten Kerinci, Jambi.
Bencana pada Sabtu dini hari itu juga membuat 21 rumah lain retak.
Hujan disertai angin kencang melanda Desa Batu Hampar, Kecamatan Kayu Aro Barat, Kerinci, Jambi selama beberapa hari terakhir.
Hujan ini akhirnya membuat longsor bukit di desa tersebut pada Sabtu dini hari.
Akibat peristiwa ini, dua rumah hancur berantakan dan seluruh ruangan dipenuhi material longsor dari bukit di belakang rumah.
Tidak hanya itu, 21 rumah lainnya retak-retak.
Pemilik rumah yang tertimbun langsung diungsikan ke tempat yang lebih aman, sedang pemilik rumah yang retak masih belum bersedia untuk mengungsi.
Hari terakhir ini cuacanya sangat ekstrim, baik siang, malam maupun hujan.
Akibat dari cuaca sangat ekstrim, maka di Kabupaten Kerinci terjadi beberapa titik longsor dan banjir.
BPBD Kerinci sudah mengingatkan.
Warga agar lebih waspada terhadap kemungkinan longsor lanjutan.
Mereka juga mengimbau warga yang rumahnya retak untuk mengungsi.
Nugroho Kusumawan, Kerinci.
Early Warning System atau sistem peringatan dini bencana longsor yang terpasang di Desa Batu Hampar,
Kecamatan Kayu Barat Kerinci tidak berfungsi maksimal seperti saat simulasi beberapa waktu yang lalu.
Akibatnya saat terjadi longsor, alat yang dikenal sebagai EWS tersebut tidak mengeluarkan sirene.
Sehingga warga tidak dapat ataupun mendapat.
Salah satu bagian dari alat pendeteksi dini bencana longsor ini.
Ditemukan warga tergeletak di tanah bersamaan dengan material longsor.
Alat ini dipasang pada Agustus 2016 untuk memperingatkan warga jika terjadi longsor.
Desember lalu, alat ini sudah diuji coba BPBD dengan menggelar simulasi tanggap darurat bencana longsor.
Dan sirine pun berfungsi maksimal.
Namun saat peristiwa longsor terjadi,
Alat ini justru tidak berfungsi.
Menurut warga, alat ini hanya mengeluarkan cahaya tanpa disertai dengan bunyi sirine.
Tadi malam alat deteksinya nggak berbunyi.
Cuman dia itu ada ngeluarin itu istilahnya cahaya gitu.
Mungkin untuk alatnya itu nggak bisa untuk mengangkat dari sirenenya kan. Nah,
Jadi mungkin alat itu hanya bisa mengeluarkan cahaya lampunya.
Sekitar pukul 3.
Begitu apa kejadiannya nggak ada tanda-tanda, langsung aja tanah itu turun gitu.
Jadi alat pendeteksinya tidak berfungsi?
Kepala Pusat Pengendalian dan Operasi BPBD Kerinci, Azhari mengatakan,
Tidak berfungsinya alat pendeteksi dini bencana longsor.
Diduga disebabkan baterai lemah karena selama 3 hari Kerinci diguyur hujan lebat.
Untuk alat early warning longsor itu tidak berfungsinya.
Karena di beberapa hari ini tidak ada cahaya matahari.
Yang disebabkan oleh hujan yang sejak tanggal 4.
Januari 2014 ini yang menyebabkan terjadinya lobek pada sistem.
Dan menurut informasi dari masyarakat, untuk yang kemarin itu sudah ada yang berfungsi.
Hanya bagian lampunya, tetapi sirenenya tidak berbunyi.
Kerinci akan melaporkan kejadian rusaknya alat tersebut ke BNPB Pusat.
Agar diperiksa dan diperbaiki.
BPBD meminta masyarakat tetap waspada karena bencana bisa terjadi kapan saja.
Terutama saat musim hujan.
Yang terjadi 2 hari terakhir.
Nugroho Kusumawan, Kerinci.